Berakhirnya masa kerja anggota Dewan periode 2014-2019 menyisakan warisan legislasi yang tidak sedikit.
Kinerja legislasi anggota Dewan periode ini bahkan disebut lebih rendah dibandingkan periode sebelumnya.
Kepercayaan publik beberapa turun, bahkan ada yang hilang.
dua ratus sembilan puluh delapan anggota dpr lama bagaimanapun masih akan bertahan
Bagaimana memastikan mereka betul-betul bekerja untuk rakyat?
Dan malam ini sudah bergabung bersama saya di studio.
Bang Refli Harun, pakar hukum tata negara. Bang Refli, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Dan juga ada Bang Lusius Karus, peneliti Formapi.
Bang Lusius, selamat malam.
Terima kasih sudah bergabung.
Kepada Bang Refli dan juga Bang Lusius, nanti kita akan menguliti bagaimana mungkin dilihat dari kualitas undang-undang yang dihasilkan selama 5 tahun terakhir.
Dan juga kinerja ya.
Kinerja Bang Lusius yang melihat dan juga sudah ada kajiannya.
Peneliti Formapi mengeluarkan kajian.
Nanti kami juga akan hadirkan hasilnya.
Setelah jeda, tetap di CNN Indonesia.
Bersama kami di CNN Indonesia.

Tampilkan nanti di belakang ya. Ya. Kalau periode sebelumnya kan seratusan ya. 125. 125 Nah, kemudian periode sekarang kurang dari 100. 125 ya.
Itu dari sisi kuantitas.
Dari sisi kualitas begini.
Kalau kualitas ini kan tentu kita harus melihat satu demi satu undang undang itu.
Tetapi yang menjadi concern saya pribadi adalah undang undang itu kan harusnya dibuat karena ingin menyalurkan aspirasi masyarakat.
nah saya lihat
Lihat justru kecenderungannya DPR sekarang makin kentara itu kalau dia punya kepentingan sendiri.
Misalnya revisi Undang-Undang MD3 yang memperbanyak jumlah kursi pimpinan MPR, DPR, dan DPD.
Itu cepat sekali bisa.
Lalu kemudian terakhir revisi undang undang KPK.
Bahkan untuk revisi undang undang KPK saya dengar dari salah seorang anggota DPR.
Nggak dibahas sama sekali.
Jadi mereka langsung setuju saja.
Ini dari sisi kualitas tentu bermasalah.
Saya bisa tunjukkan misalnya dari sisi kualitas itu, bagaimana undang undang itu tidak masuk akal.
Misalnya undang undang tentang KPK, dikatakan kita tahu bahkan persoalan terbesar adalah ada dewan pengawas yang bisa memberikan izin atau tidak memberikan izin penyadapan.
Dan kita tahu bahwa yang namanya penyadapan adalah mahkota, terutama kalau mau OTT.
Ternyata ada pasal colongannya.
Penyadapan hanya bisa diberikan.
Kalau perkara tersebut sudah digelar.
Gelar perkara di depan dewan pengawas.
Kalau begitu kan tidak mungkin ada ott.
Bagaimana mungkin kita mau ott orang lalu kita gelar perkara dulu?
Padahal untuk gelar perkara itu kan berarti sudah ada minimal dua alat bukti.
Artinya orang yang bersangkutan sudah dipanggil dan lain sebagainya.
Jadi tidak mungkin ada transaksi ott begitu.
Nah, pasal colongan satu ya.
Yang kedua memang ada pasal-pasal yang menurut saya sangat apa.
Bias kepentingan politik di DPR.
Partai politik terutama.
Tanpa bisa menjelaskan apa sih sebenarnya urgensinya.
Salah satunya sekarang juga.
Yaitu revisi Undang Undang MD 3 yang memperbanyak pimpinan MPR.
Saya bingung terus terang saja.
Kenapa? MPR itu nggak ada kerjanya hampir sebenarnya.
Dari desain konstitusionalnya.
MPR itu kan kerjanya mengadakan sidang paripurna.
Untuk pelantikan presiden dan wakil presiden, pengambilan.
Satu kali dalam 5 tahun.
Memilih presiden dan wakil presiden kalau dua-duanya berhalangan.
Memilih wakil presiden ketika wakil presiden menjadi presiden.
Kemudian melakukan impeachment.
Kapan-kapan saja juga.
Lalu kemudian yang kelima.
Penetapan perubahan konstitusi.
Jadi kalau kita bicara tentang kewenangan konstitusional MPR.
Nggak ada kerjanya sebenarnya.
Lalu kemudian apa urgensinya?
Menambah pimpinan sampai 10 orang.
Kan nggak masuk akal.
Yaitu mengakomodasi semua fraksi dan satu kelompok DPD.
Jadi ada satu ketua dan 9 wakil ketua nanti.
Nah, dari situ saja.
Itu kepentingan golongan menurut Anda ya?
Tidak ada urgensinya untuk rakyat ya.
Kepentingan partai politik itu sendiri.
Bukan kepentingan masyarakat.
kepentingan elit ya
Kita sekarang sudah ada datanya ini.
Sudah dilihat tadi beberapa.
Tapi kalau misalnya soal angka.
Itu angka produk legislasi tadi sudah disinggung oleh Bang Refli.
Tapi bagaimana dengan kinerjanya?
Kalau Formapi mungkin bisa melihat dengan kinerjanya.
Mungkin bisa dilihat dari katakanlah absensi.
Kemudian bagaimanapun sekarang.
Apa yang kemudian Formapi akhirnya mengambil kesimpulan.
Bahwa kinerja DPR yang kali ini adalah bahkan lebih buruk.
Dari yang sebelum-sebelumnya.
Kalau penilaian lebih buruk itu sih lebih ke legislasi.
Karena itu mudah sekali untuk mengukurnya.
berdasarkan problem house
AK ya.
Lalu berapa yang dihasilkan gitu ya.
Tapi saya kira fungsi-fungsi yang lain juga jadi catatan kita.
Misalnya fungsi pengawasan gitu.
Nyaris pansus pansus pengawasan yang dibentuk oleh komisi maupun oleh pimpinan DPR.
Itu tidak ada satu yang kemudian bisa mengeluarkan rekomendasi.
Yang bisa dieksekusi.
Dua pansus besar.
Pansus angket besar yang dibuat oleh DPR periode 2014-2019.
Yang kedua itu hak angket KPK itu.
Itu juga dua-duanya mengeluarkan rekomendasi.
Tapi juga tidak dieksekusi.
Jadi menurut Anda itu hanya di tataran politis saja atau bagaimana?
Kemunculannya juga memang lebih bernuansa politis gitu ya.
Misalnya pansus angket KPK itu muncul setelah ada kegaduhan antara Komisi 3 dengan KPK gitu ya.
DPR terlalu melampaui kewenangannya.
Misalnya meminta presiden untuk memberhentikan menteri.
Jadi itu juga rekomendasi rekomendasi yang melampaui kewenangan DPR.
Sehingga sulit dieksekusi.
Dan kelihatan betul kepentingan apa yang kemudian membuat DPR melahirkan pansus-pansus itu.
Bukan murni untuk melakukan fungsi pengawasannya terhadap eksekutif.
Tapi sedang ingin mengejar target tertentu gitu ya.
Sedang ingin mengejar target tertentu.
Ya, target tertentu, target politik.
Target kepentingannya masing-masing.
Tapi kalau misalnya dilihat ini deh.
Kalau misalnya kita lihat sekarang, kita lihat data aja. Dari 180
Tercapai 38 ya?
Mengapa terlihat jauh sekali, banyak sekali yang tidak tercapai?
Kenapa sih? Padahal sepertinya cukup sibuk kan?
Rapatnya cukup banyak.
Gaduhnya juga luar biasa.
Ini ada soal teknis dan ada soal substantif.
Saya sudah menengarai dari lama soal teknisnya itu begini.
Ketika membuat undang-undang ya.
Sibuk dengan prosedur yang menurut saya menyulitkan anggota DPR sendiri.
Misalnya prosedur tersebut misalnya harus tanda tangan, absensi, kunjungan ke luar negeri dan lain sebagainya.
Padahal kan inti membuat undang undang itu adalah di mana pun anggota DPR berada.
Yang penting dia bisa melakukan proses pembahasan dan lain sebagainya.
Nah, yang paling penting itu adalah sesungguhnya nanti waktu paripurna.
Karena paripurna kan menghendaki.
Tapi proses pembahasan itu kan bisa di mana saja.
Nah, tetapi dengan proses administratif harus ada absensi, tanda tangan.
Quorum dan lain sebagainya.
Itu akan menyulitkan diri sendiri.
Karena kita harus membedakan ya antara pembahasan sama kemudian persetujuan.
Kalau persetujuan itu memang harus kuat.
Ada rapat paripurnanya, ada kehadiran yang besar karena itulah menunjukkan kewenangan setiap anggota DPR.
Tapi kalau dalam pembahasan kan tidak harus anggota DPR sendiri yang tidak paham ikut membahas.
Bisa saja dia kemudian dibantu para ahli-ahli yang paham dan dia cukup apa main concernnya.
Misalnya katakanlah kalau dia bicara tentang pemilu, cukup anggota DPR misalnya bicara tentang.
Udah, kita mau sepakat sistem pemilu apa?
Proporsional tertutup, proporsional terbuka, atau mayoritarian atau apa.
Nah, harusnya kan detail detailnya tinggal legal drafternya.
Tapi ini enggak.
Titik komanya juga mau ikut.
Itu dari sisi teknis.
Itu yang sisi teknis ya.
Dari sisi substantifnya nanti setelah saya akan melihat dulu situasi perkembangan, situasi terkini di kawasan sekitar gedung DPR sudah ada Sandra Insana.
Sandra, Anda berada di titik mana sekarang? Bagaimana situasi di sekitar Anda?
Ya, selamat malam Putri.
Saat ini saya sudah berada di gerbang bagian belakang gedung DPR RI.
Dan saat ini saya tepatnya ada di Jalan Palmerah. Untuk kondisi terkini di sini dapat disaksikan seperti itu.
Tadi baru saja tim dari Patra kepolisian mengangkut para pendemo yang memang rusuh seperti itu karena memang baru beberapa saat lalu kalau bisa dilihat mungkin cuplikannya.
Di sini memang terjadi kerusuhan.
Jadi para massa melemparkan batu ke arah pihak keamanan.
Polisi, kemudian juga bukan hanya batu tetapi juga petasan yang langsung diarahkan kepada polisi seperti itu.
Dan memang di sana pun kalau dilihat memang ada massa yang terlihat melakukan bakar-bakar seperti itu ya.
Dan kondisi di sini memang masih gas air mata diluncurkan terus-menerus karena memang tadi untuk.
Dari tempat di mana saya berada, di sini ada sisi jalan sebelah kanan sana mengarah ke Kebayoran.
Kemudian juga di sisi kiri sini dari Pejompongan, kemudian di sana itu dari tiga masa di sini mengepung ke arah tengah belakang gedung DPR RI.
Namun kini untuk masanya sudah mulai mereda seperti itu, sudah mulai menghilang karena memang pasukan patrol langsung dikirimkan untuk mengamankan para massa yang memang melakukan kerusuhan di sini.
Jadi tadi di sebelah sini.
untuk pihak kepolisian
Untuk pihak kepolisian langsung ditembakkan gas air mata dan beberapanya juga tadi kami saksikan bahwa ada salah satu korban wanita juga mungkin bisa dilihat di cuplikannya bahwa yang pingsan seperti itu karena terkena dampak gas air mata.
Kemudian juga tadi ada beberapa penangkapan-penangkapan yang memang dirasa polisi adalah provokator seperti itu.

Sandra, masa apakah sudah benar-benar
Bubar atau mereka keluar dari sana tapi masih berkerumun atau bagaimana, Sandra?
Sejauh pantauan kami sejak sore tadi, Putri, waktu maghrib mereka kembali mundur.
Setelah maghrib mereka kembali datang.
Kemudian mereka mundur lagi, kemudian datang lagi, seperti itu terus.
Eh, jangan, Jangan, jangan. Putri.
Seperti itu terus, Putri.
Jadi mereka maju mundur seperti itu.
Untuk saat tadi memang tenang.
Kemudian beberapa saat kemudian kembali.
Dan memang keamanan di sini sudah ditingkatkan.
Dikatakan bahwa untuk demo ini diberikan sebanyak 20.000.
Sebanyak 20.000 keamanan tim gabungan dari TNI dan juga Polri.
Kemudian juga tadi pagi juga di update kembali bahwa ditambahkan lagi 26.000.
Jadi totalnya sekitar 46.000 keamanan dari TNI dan juga Polri yang dikerahkan untuk mengamankan ke sini.
apa yang terjadi sandra
Kita mencoba ke sana karena diinformasikan bahwa ada yang tertangkap seperti itu.
Sandra, apa yang sedang terjadi di sana?
Sandra, Sandra, mundur, mundur, mundur.
Terjadi penangkapan seperti itu.
Untuk masa-masa yang memang tadi melakukan kerusuhan sedang ditangkap oleh tim Patra dari kepolisian.
Dan untuk masa-masa rusuh tersebut.
Untuk massa-massa saat ini yang rusuh sudah tidak ada, namun ini massa-massa yang tertangkap dikerahkan ke sini.
Karena tadi juga sudah dikerahkan sejumlah tim patra baik bermotor maupun kendaraan bermobil seperti itu.
Ini dia. Jangan, jangan, jangan, jangan. Ya, salah satu perusuhnya sudah tertangkap.
Baik, Sandra. Baik, Sandra.
Terima kasih. Untuk kondisi.
Sandra, terima kasih langsung dari.
Baik, kami masih akan jeda. Kembali kami akan mengupas kinerja DPR sekarang dan apa kemudian yang bisa diharapkan.
Melihat ada 298 anggota DPR yang kembali terpilih di periode selanjutnya.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia.
Saya kembali ke Bang Refli, tadi belum selesai.
Mungkin bisa dilanjutkan yang soal substantifnya bagaimana?
Tadi kan soal teknis ya. Soal substantifnya ini adalah soal kan pemahaman ya, pemahaman anggota DPR itu terhadap bidang-bidang atau hal-hal yang akan dibahas dalam RUU.
Tentu kita tidak bisa mengharapkan anggota DPR itu seperti Superman.
Kita saja misalnya orang hukum itu harus spesifik hukum apa.
Hukum semuanya kan kita tidak paham.
Nah, karena itu sebenarnya ketika ketidakpahaman itu ada, ya harusnya kan mendayafungsikan staf ahli, ya, tenaga ahli sebaik-baiknya.
Saya pernah memberikan waktu tahun 2009 ya, saya memberikan diundang partai terbesar waktu itu untuk memberikan pembekalan pada anggota DPR.
Usulkan begini.
Kalau mau kinerjanya baik, misalnya fraksi, itu staf atau tenaga tenaga ahli tersebut itu dikumpulkan.
Dia waktu itu kalau tidak salah mendapatkan anggota DPR sebanyak sampai.
Saya bilang kalau 138 dikalikan satu, waktu itu masih satu.
Sekarang kan sudah lima.
Nah, kalau misalnya satu saya bilang dikumpulkan saja satu ahli ya, dan berarti ada 138 ahli.
Lalu kemudian di list saja keahlian apa yang dibutuhkan.
Katakanlah hukumnya berapa, misalnya hukumnya 10, tapi ahli semua di bidang itu. Minimal pendidikan S2.
Lalu disatukan buat yang namanya supporting staff ahli. Kerja anggota DPR itu tinggal bikin request saja.
Misalnya, saya mau diskusi tentang hukuman mati, tolong update saya hukuman mati.
Maka itu akan muncul ke badan keahlian tersebut. Cukup satu manajernya kan.
Dia yang kemudian mendistribusikan kepada, oh ini berarti harus ahli hukum pidana.
Itu dikerjakan nggak pada saat itu oleh
Ada yang mengerjakan sampai sekarang.
Proses perekrutannya juga kan bermasalah.
Karena mereka menyediakan slot itu untuk teman teman mereka sendiri.
Kadang-kadang untuk istrinya atau suaminya.
Jadi walaupun misalnya ditambah inputnya, itu tidak berpengaruh secara signifikan terhadap output.
Tenaga tenaga ahli itu ketimbang.
Untuk membackup dia secara kelembagaan, ya, lebih banyak membackup urusan urusan pribadi.
Misalnya ya katakanlah ya jadi talkshow di TV.
Bahkan kadang-kadang jadi fotografer, ya kan, tukang apa mungkin lobby sana, lobby sini dan lain sebagainya.
Ya saya kira agak berat kalau cara berpikirnya begitu.
Tapi kalau dibentuk badan keahlian yang saya bilang, coba bayangkan ya.
Saja ada fraksi misalnya.
Lalu dikali lima.
Ada nggak lembaga institusi di republik ini yang bisa mengumpulkan 500 ahli minimal S2 pendidikannya?
Kan bisa terjadi.
Jadi semua 500 ahli itu kerjanya nggak usah ke kantor, di rumah saja cukup.
Iya, riset kerjanya.
Lalu melayani pertanyaan anggota dewan.
Tapi dia cukup menjawab hal hal yang menjadi bidang keahlian dia.
Tapi kalau 5 misalnya tenaga ahlinya, lalu yang diurusin 100 urusan.
Puyeng juga yang lima itu mau ngasih apa gitu.
Akibatnya inputnya ya kan masukannya pasti keliru karena dia bukan ahlinya.
Oke, dan outputnya juga kemudian lebih lebih lagi.
Outputnya bisa bermasalah.
Ya, saya kira pertama kalau bicara soal tim ahli tadi itu yang jadi keprihatinan juga gitu ya.
Mereka sudah menyebut ada staf ahli seperti itu untuk setiap anggota.
Tapi proses rekrutmennya itu juga tidak pernah dibenahi gitu.
Misalnya bagaimana memastikan yang kemudian bekerja.
Itu betul-betul ahli, minimal ijazahnya S2, lalu punya keahlian tertentu di bidang tertentu gitu ya.
Yang terjadi itu diserahkan kepada anggota.
Sehingga kemudian yang direkrut itu ya tidak perlu harus S2.
Tinggal kemudian cincai misalnya pinjam ijazah siapa atau nama siapa.
Tapi yang lain yang mendapatkan Benefitnya. benefitnya.
Jadi macam-macam sekali kemudian yang dibikin oleh anggota DPR.
Sekedar untuk memenuhi kuota lima ahli itu.
Itu semua anggota DPR seperti itu tidak kan?
Pasti ada juga kan?
Tepatnya.
tapi pasti ada juga kan
Ada juga kan yang betul-betul kerja.
Yang betul-betul timnya dikelilingi oleh tim ahli.
Yang benar-benar memberikan input informasi.
Walaupun misalnya lima limanya ahli semua.
Tapi kalau cara mengelolanya hanya diberikan dia assign kepada orang.
Tidak membuat lembaga yang seperti itu.
Kan tidak mungkin.
Kan tidak mungkin saya melayani pertanyaan tentang hukum perdata, hukum pidana, semua hukum.
Pasti kan cuma hukum tata negara saja.
Karena keahliannya di sana.
Nah, inilah yang menurut saya.
Cara manajemen keahliannya yang tidak efektif.
Harusnya ditarik partai politik.
Jadi fasilitas negara ini dimaksimalkan dengan cara tadi.
Menarik tenaga tenaga ahli itu menjadi badan keahlian tersendiri sebagai supporting system fraksi.
Kalau itu yang terjadi.
Maka partai politik itu sangat powerful.
Dari segi keahlian.
Oke, Bung Lusius.
Ya, saya kira seperti itu semua lah ya.
Catatan terhadap staf ahli ini.
Di mana-mana sebenarnya di DPR ini penuh staf ahli.
Ada anggota 5 orang per anggota.
Ada di DPR secara kelembagaan.
Ada yang namanya Badan Keahlian DPR.
Itu juga penuh staf penelitinya.
Dan banyak dokter juga di sana gitu ya.
Ada fraksi punya, ada komisi punya.
jadi di mana mana sebenarnya
Resource-nya sudah oke berarti kalau menurut Anda?
Secara administratif ya, gitu ya.
Persyaratan di undang-undang.
Ada yang dokter, ada itu.
Artinya resource-nya sudah oke.
Lalu apa yang kemudian kurang?
Sampai kemudian dari prolegnas 180 sekian.
Hanya 38 misalnya.
Saya kira manajemennya itu yang belum ditata dengan baik.
Misalnya sejak awal katakanlah proses perencanaan prolegnas itu sendiri.
Itu dibikin untuk menampung usulan dari tiga lembaga yang bisa mengusulkan RUU dalam prolegnas.
Pemerintah, DPD dan DPR gitu ya.
Tanpa kemudian diperhitungkan misalnya kemampuan DPR untuk melakukan pembahasan.
Berapa lama bisa dibahas dan lain sebagainya.
Jadi betul-betul prolegnas itu jadi apa gitu.
Usulan dari tiga lembaga itu.
Ketika diturunkan menjadi prolegnas prioritas tiap tahun.
Mereka kebingungan sendiri untuk menyelesaikan mana yang menjadi tugas komisinya yang harus diselesaikan duluan.
Misalnya Komisi 3 katakanlah.
Sampai akhir periode tak ada satupun RUU prioritas yang mereka berhasil selesaikan.
Komisi 3 prioritasnya apa aja sih?
Ada jabatan hakim.
Ada Mahkamah Konstitusi.
Ada revisi KPK waktu itu.
Ada KUHP juga yang.
Tapi kemudian hampir semuanya mereka bahas gitu.
Dari yang direncanakan itu.
Lalu tidak tahu mana yang harus selesai duluan gitu.
Kebingungan sendiri akhirnya tidak ada hasil sampai akhir.
Lebih parah lagi misalnya Komisi 6 tanpa satupun RUU.
Baik kumulatif terbuka maupun prolegnas prioritas.
Tanpa satupun?
Itu karena sejak awal juga mereka memboikot menteri yang kemudian jadi apa gitu.
Mitra kerja.
Bagaimana bisa melakukan proses pembahasan.
Jadi saya kira manajemen DPR sendiri untuk memastikan.
Kerja mereka itu berorientasi pada hasil.
Itu tidak terjadi.
Apalagi misalnya pergantian 4 pimpinan di masa.
Itu memang membuat konsolidasi DPR untuk kemudian bekerja secara efektif itu nyaris hilang.
Seberapa besar pengaruhnya? Ada 4 kali ganti.
DPR sekarang dipimpin oleh tiga kali pimpinan berbeda gitu kan?
Seberapa besar pengaruhnya?
Saya kira sih khusus di era Novanto misalnya.
Gonta ganti Novanto dengan Ade Komarudin lalu ke Novanto lagi.
Menyita perhatian luas dari publik, apalagi pada saat yang bersamaan Novanto ini masih harus berhadapan dengan kasus Bapak Minta Saham.
Berikutnya ada korupsi iktp.
Jadi setiap proses pergantiannya itu diiringi dengan munculnya kasus yang besar yang melibatkan hampir seluruh DPR untuk kemudian nimbrung bicara hal yang sama.
Jadi pasti berpengaruh terhadap koordinasi yang mestinya dilakukan oleh pimpinan DPR terhadap alat kelengkapan misalnya.
Untuk memastikan misalnya.
Sekedar untuk memastikan.
Sampai di mana proses.
Pembahasan yang dilakukan oleh komisi-komisi.
Perkembangan pembahasan RUU-nya sampai di mana.
Itu tidak bisa dilakukan jika pimpinannya sendiri sudah bermasalah gitu ya.
Dan kalau gonta ganti seperti itu hampir terjadi setiap tahun seperti 2014.
Program-programnya juga nyaris selalu berbeda.
Misalnya Ade Komarudin muncul dengan program membatasi kunjungan kerja ke luar negeri.
Tapi begitu kemudian dalam beberapa bulan diganti lagi oleh Pak Setia Novanto.
Setia Novanto kembali membuka lagi keran kunjungan ke luar negeri.
Ade Komarudin memperbanyak waktu pembahasan legislasi.
Untuk menjawab kritikan publik soal kinerja buruk DPR di bidang legislasi.
Tapi begitu datang Setia Novanto itu dirubah lagi dan kembali ke sedia kala.
Jadi perubahan kebijakan dari pimpinan ini saya kira juga turut berpengaruh.
Walaupun mungkin tidak signifikan gitu ya.
Tapi yang paling penting koordinasi itu menjadi sulit untuk dilakukan.
Padahal kan kita tahu sendiri ada kerja kerja lintas komisi.
Yang harus melibatkan anggota DPR.
Dari berbagai komisi dan itu butuh koordinasi saya kira dari pimpinan.
Untuk memastikan ini semuanya bisa berjalan.
Ada satu soal lagi ya.
Yang harus digarisbawahi ini begini.
Saya melihat bahwa cara membuat undang undang kita ini banyak sekali kelirunya.
Kalau di luar yang saya pahami ya.
Ruu itu sudah matang.
Jadi ketika RUU ini sebelum dibahas.
Misalnya katakanlah RUU ini berasal dari pemerintah.
Ketika RUU ini sudah jadi.
Maka pemerintah kalau di Amerika Serikat misalnya.
Pemerintah akan melobi anggota anggota Kongres.
Agar menyetujui RUU ini.
Nah, kalau kita enggak begitu.
Ruu itu hanya entry point saja.
Untuk pembahasan yang bertele-tele.
Baik dari DPR maupun dari DPD.
Harusnya ketika dia sudah menjadi RUU.
Itu sudah clear, sudah bersih semua.
Dari sisi redaksinya.
Dari sisi substansinya, sosialisasinya sudah baik.

Kadang-kadang sengaja RUU itu dimasukkan begitu saja.
Agar administrasinya berjalan.
Kan, misalnya kunjungan ke luar negeri, studi banding dan lain sebagainya.
Ketika membuat RUU tersebut sudah studi banding.
Sudah studi banding, sudah riset dan lain sebagainya. Sudah beres semuanya ya.
Lalu kemudian ke DPR tinggal menjelaskan saja.
Kalau ini enggak.
DPR seperti lembaga pengkajian lagi jadinya.
Begitu dia dapat RUU baik yang berasal dari dirinya sendiri.
Maupun dari DPD dan presiden.
Dia menjadikan dirinya sebagai lembaga kajian.
Yang mengkaji lagi dari A sampai Z-nya.
Kalau begitu caranya membuat undang undang.
Nggak akan pernah selesai.
Harusnya kan semua pengusul itu bersih.
Lalu kemudian tinggal apa sih?
Anunya, concern utamanya apa?
Highlight yang perlu kemudian diperdebatkan apa?
Nah, kalau highlightnya itu sudah selesai.
Maka kemudian kan tinggal dikonsolidasi, disolidkan saja.
Apakah itu sudah masuk?
Ataukah ada sedikit perubahan redaksional atau apa?
Kalau ini enggak.
Sistem yang begini ini kemudian bisa diubah tidak?
Di periode berikutnya nanti ya.
Setelah jeda ya kita bahas soal itu, tetap di CNN Indonesia Prime News. Anda kembali di CNN Indonesia Prime News, polisi mulai bergerak.
Kembali melihat informasi terkini di sekitar gedung DPR.
Tapi Bang Lusius, kalau misalnya sekarang melihat ada 298 anggota petahana, anggota DPR petahana.
Apakah itu bisa kemudian mengubah betul?
Bagaimanapun kan sekarang sudah ada distrust.
Citranya kemudian sudah luntur masyarakat.
Sekalipun memang saya yakin pasti dari sekian banyak anggota DPR pun.
Juga pasti banyak yang bekerja betul-betul.
Tapi kemudian citra mereka luntur oleh beberapa yang tidak bekerja.
Kemudian tertangkap korupsi, tertangkap suap oleh KPK dan lain sebagainya.
Anggota ini, kira-kira apa yang akan terjadi?
Katakanlah 6 bulan ke depan dengan ada anggota baru setengahnya.
Mungkin sih pertanyaan utamanya siapa yang paling berperan untuk menentukan DPR bergerak ke mana gitu ya.
Buat saya berapapun tambahan anggota DPR itu jadi tidak penting.
Untuk menunjukkan atau untuk membuka.
Pastikan DPR berubah atau tidak.
Kalau partai politiknya juga tidak punya niat untuk berubah ya.
Saya cenderung misalnya beberapa minggu terakhir ini kita melihat ada gerak cepat.
Melakukan pembahasan RUU KPK misalnya gitu ya.
Apakah itu seperti yang Bang Refli bilang tadi, bahkan tidak pernah dibahas.
Lalu siapa yang punya keinginan untuk mengesahkan RUU ini dalam waktu begitu cepat?
Pasti keinginan partai politik.
Kesepakatannya itu ada di antara elit partai politik.
Sehingga kalau mau dibilang secara kualitas juga.
Proses pembahasan legislasi yang dilakukan oleh DPR memang kelihatan untuk mengabdi pada elit gitu.
Jadi apakah kemudian mereka serius berpikir tentang nasib rakyat? Saya ragukan itu gitu.
Dan sejauh mana kemudian peran anggota DPR lama maupun wajah baru bisa merubah wajah parlemen.
Itu sangat tergantung daripada dukungan partai politik pada anggota anggota ini untuk bisa leluasa gitu ya.
kalau misalnya dilihat komposisinya akan mirip dengan dua ribu empat belas dua ribu sembilan belas
Artinya tidak akan ada perubahan.
Ya, jadi komposisi anggotanya boleh berubah, tapi partai politiknya tetap sama.
Kalau kemudian motor penggeraknya itu ada di partai politik.
Dengan tidak adanya perubahan partai politik.
Juga karakternya dan lain sebagainya itu saya kira tidak ada harapan atau kita tidak bisa mengharapkan pada wajah lama maupun wajah baru yang terpilih jadi anggota DPR ini.
Jadi kalau saya mau sih, kalau menurut saya sih reformasi itu harus mulai dari partai politik untuk memastikan juga ada perubahan di parlemen.
jadi itu adalah keuntungan parlemen kita

Jadi memang persoalan terbesar kita adalah partai politik kita ini belum menjadi partai politik yang sesungguhnya.
Baru menjadi gerombolan elit ya, kira-kira begitu, oligarki.
Bahkan hampir semua partai politik itu tidak hanya oligarki tapi individual.
Ya, partai-partai besar itu justru keputusan ditentukan oleh satu orang saja.

Jadi kira-kira satu, dua, tiga.
Kira kira empat partai besar, saya kira begitu polanya.
Karena itu ketika ada pergantian anggota DPR dan kita berharap akan ada perubahan signifikan, saya kira enggak.
Kecuali partai politik sudah mau mereformasi dirinya sendiri, mau bisa menjadi demokratis dan membiarkan anggota-anggotanya untuk punya kreativitas tapi akuntabel.
Sebagai contoh misalnya begini.
Kalau kita mau bicara tentang aspirasi membuat undang-undang ya, harusnya dengan sistem sentralisasi seperti ini kan gampang.
Bahwa partai politik punya concern ini ABC dan lain sebagainya. Yang lainnya kan nggak penting.
Tapi karena ruang gerak itu tidak ada bagi individual partai politik, ya individual anggota DPR, dia akhirnya menyajikan hal hal yang tidak substantif.
Perdebatan yang remeh temeh dan lain sebagainya.
Karena ruang bermain dia tidak yang pada yang substantif itu.
Karena yang substantif itu kan sudah garis partai.
Nah beda kalau padahal menurut saya ya dalam sistem pemerintahan presidensil ya harusnya anggota DPR itu ya punya ruang pribadi masing-masing.
Beda sama sistem pemerintahan parlementer, di mana kan parliamentary government, kan dia harus sama terus dengan pemerintah.
Karena kalau tidak sama dengan pemerintah jatuh pemerintahan.
tapi menurut anda kalau misalnya anggota dpr
presidensil enggak perlu
anggota dpr jatuh
dia harusnya dipercaya
Yang sekarang atau yang berikutnya punya ruang pribadi masing-masing kan mungkin itu agak beresiko untuk kepada posisinya gitu kan.
Iya, karena tadi misalnya recall masih dipertahankan. Ya.
Kalau recall masih dipertahankan, maka ketidaksetujuan pimpinan partai terhadap anggota DPR ya itu menyebabkan anggota itu akan di recall gitu.
Bahkan ada partai yang sebelum dilantik aja sudah merecall.
Bagaimana mungkin mengganti orang yang terpilih?
Orang terpilih itu haknya KPU untuk menetapkan ya berdasarkan perolehan partai politik dan perolehan suara terbanyak.
Kalau dia mau diganti nanti setelah dilantik, jangan diganti sekarang.
Tapi ada yang mengganti kan sampai gugat menggugat pengadilan negeri dan lain.
Menurut saya ya tadi tidak menjalankan, tidak taat pada aturan yang ada.
Padahal ruang recall masih diberikan, itu pun masih juga ngotot. Gitu.
Oke, dan itu menurut Anda berdua yang mungkin masih akan menyandra mereka para anggota dewan.
Yang mungkin dalam hatinya ingin mendengarkan suara rakyat tapi agak berbeda dengan.
Saya terus terang aja ya, kenapa ya reformasi kita ini belum menemukan perbaikan perbaikan yang signifikan menurut saya.
Ruang kebebasan saja yang masih kita punya.
Artinya ya saya Lusius bisa ngomong apa aja, media juga itu.
Tetapi untuk hal hal yang menata negara, bebas dari korupsi, kemudian produktivitas anggota DPR.
Mewakili kepentingan masyarakat. Sepertinya jauh sekali masih begitu.
Dan kenapa harapan itu jadi sulit juga untuk periode yang baru ini?
Karena nafsu liar partai politik itu justru mulai sekarang ini terjadi.
Kompromi untuk memastikan mereka aman 5 tahun ke depan itu mulai terjadi dari sekarang.
Jadi koalisi oposisi itu jadi tidak penting untuk periode berikutnya ini ketika kemudian urusan kekuasaan, kursi itu yang menjadi hal utama.
Jadi bagaimana mengharapkan perubahan DPR itu di tangan anggota-anggota DPR itu baik yang lama maupun yang baru gitu.
Oke, baik, kita lihat nanti seperti apa besok akan dilantik mereka.
Terima kasih Bang Lusius, Bang Refli Harun, terima kasih banyak sudah malam hari ini bergabung di sini.
Dan kita sekarang akan, ya, dialog kami tadi sekaligus menutup perjumpaan kita kali ini.
CNN Indonesia Prime News juga bisa Anda saksikan melalui streaming di cnnindonesia.com.
Sesaat lagi. Saya Putri Ayu Ningtyas, terima kasih.